Sekarang kita ke informasi berikutnya. Pihak imigrasi Denpasar membantah telah melakukan pemeriksaan terhadap mantan bintang film dewasa asal Jepang, Maria Ozawa atau sering disebut dengan Miyabi.
Nah, petugas imigrasi mengaku hanya melakukan klarifikasi terkait keberadaan artis tersebut selama berada di Bali.
Sebelumnya Maria sempat dimintai keterangan oleh Imigrasi Denpasar, Bali saat datang ke Bali sebagai tamu undangan acara ulang tahun.
Mantan artis film dewasa asal Jepang, Maria Ozawa atau yang juga dikenal dengan Miyabi, dimintai keterangan petugas imigrasi Denpasar Selasa malam.
Kedatangan Miyabi ke Bali dicurigai untuk melakukan pekerjaannya sebagai artis film dewasa.
Artis Jepang ini mengaku kecewa karena tuduhan tersebut tidak berdasar, lantaran ia datang ke Bali untuk memenuhi undangan ulang tahun temannya, penyanyi dan DJ Barbie Nova.
Usai pesta, artis bernama asli Sayaka Stefani Strom ini dijemput oleh petugas imigrasi Denpasar.
Which is not true. I just came here to party with my friend, which is so normal. I wish I would have more privacy in this country. I'm very sad.
Dalam akun Instagramnya, Miyabi pun mengungkapkan kekecewaannya saat diperiksa imigrasi.
Miyabi menuding pemeriksaan paspor itu hanya dalih.
Agar petugas imigrasi bisa meminta tanda tangan dan bersuah foto dengan dirinya.
Namun pihak imigrasi membantah ada kegiatan swafoto tersebut.
Petugas juga menyatakan tidak melakukan pengamanan dan pemeriksaan.
Melainkan hanya melakukan klarifikasi perihal rumor.
Yang beredar jika Miyabi memiliki kegiatan lain di luar sebagai tamu undangan ulang tahun.
Saya luruskan dulu, ini bukan pemeriksaan, sifatnya adalah klarifikasi.
Bahwa yang bersangkutan intinya tidak menyerahi izin tinggal ya.
Selanjutnya, artis asal Jepang ini diperbolehkan meninggalkan kantor imigrasi.
Karena tidak terbukti melakukan pelanggaran keimigrasian.
Nandang Risada Astike, Denpasar, Bali.